Kita buat mereka menyesal.
Karena telah menyakiti Rai Subang.
Ibundamu Subang Larang.
Tapi ibundamu sudah tidak ada.
Maka sudah kewajibanku untuk menyelamatkannya.
Dan aku akan pergi untuk membebaskan ibundamu.
Bunda, aku mohon jangan lakukan itu.
Karena itu sangat berbahaya.
Apa pun yang terjadi.
Aku tidak peduli.
Dan aku tidak ingin disalahkan oleh ayahandamu.
Tapi alasan yang paling penting adalah.
Karena ibunda sudah menyayangi ibundaku.
Bunda bisa berada di sini?
Sebaiknya sekarang kita beritahu hal ini kepada Syekh Guru.
Dan juga Paman Jaya Raksa.
Jangan, Nimas.
Kalau Bunda beritahu mereka.
Bunda yakin Bunda tidak diperbolehkan untuk pergi.
Baiklah kalau begitu.
Izinkan aku untuk ikut bersama dengan ibunda.
Kita akan pergi bersama.
Mohon maaf sebelumnya.
Tapi aku hanya ingin mengingatkan.
Gusti Ratu Subang Larang.
Sedang dalam ancaman para prajurit siluman buaya putih.
Jika kita salah-salah melangkah.
Maka akan mengakibatkan.
Kepada nyawa Gusti Ratu.
Sekarang saatnya kau mati.
mengapa kaucarinya tiba tiba

Kita akan bagi tugas.
Aku akan menghadapi Ratu Siluman Buaya Putih.
Rara Santang, kau selamatkan ibundamu Subang Larang.
Dan Prahasini, kau hadapi prajurit-prajurit siluman buaya putih.
Apa kalian bisa menjalankan tugas tersebut?
Aku percaya pada kalian berdua.
Kita buat Rara Santang bisa masuk ke dalam istana itu.
Aku akan masuk menyusup secara diam-diam ke dalam.
Dan akan kupastikan.
Tidak ada seorang pun yang mengetahui itu.
Kalian adalah perempuan tangguh.
Dan aku yakin kalian pasti bisa. Sekarang.
Aku mohon.
Biar aku yang menghadapinya.
Aku mohon kepada Raden.
Untuk mengobati luka dalam yang Raden alami.
Raden tidak perlu khawatir.
Akan kuhabisi dia.
Kau

Kau
Aku
Aku
Aku akan menangkapmu.

Keluarkan.
Semua ilmu kanuraganmu.
Biar alam menjadi saksi. Kau mati selaku satria setelah memberi perlawanan terbaikmu.
Sombong sekali dirimu.
Kau pikir kesombonganmu dapat mengalahkan jurus saktiku ini?
kau tidak bisa menangkapku
Akan kuhabisi kau dengan jurus pamungkasku.
Tak akan kumaafkan.
Bagaimana gadis ini bisa masuk ke dunia mimpi Kian Santang?
Aku harus membantunya.
Tapi aku sedang lemah.
Aku tidak bisa membantunya.
Kau